Meresahkan warga Depok.
Puluhan remaja geng motor mencuri dengan menggunakan senjata tajam di sebuah toko busana.
Aksi pelaku termasuk di antaranya wanita terekam kamera pengawas yang terpasang.
Sementara di Sukabumi, puluhan anggota geng motor, salah seorang di antaranya wanita,
Diciduk polisi saat akan melakukan aksi kekerasan dan perekrutan anggota baru.
Video ini adalah rekaman pencurian belasan remaja dengan menggunakan sepeda motor.
Di toko busana di Jalan Sentosa Raya Depok, Sabtu dini hari.
Pelaku pria dan wanita melakukan aksinya dengan menggunakan senjata tajam.
Kejadian berawal ketika penjaga toko sedang membereskan dagangannya.
Namun tak lama kemudian, belasan anggota geng motor yang berusia belasan tahun.
Datang dengan menggunakan senjata tajam.
Pelaku menjarah barang dagangan di dalam toko sebelum akhirnya melarikan diri.
Lagi bersih-bersih, tiba-tiba ada yang beronggolan itu, bawa pakai motor.
Kita kan kaget, ya udah saya lari aja.
Mau panggil teman saya, ternyata banyak. Banyak.
Sempat diancam pakai senjata tajam.
Pakai senjata tajam ya celurit itu.
Tim sudah melakukan olah TKP dan sudah mengidentifikasi beberapa pelaku.
Saat ini tim bekerja, saat ini tim bekerja di lapangan.
Mudah-mudahan dalam waktu tidak terlalu lama kita bisa mengungkap.
Ironisnya, pencurian oleh puluhan
Geng motor ini terjadi hanya 300 meter dari pos polisi.
Akibat peristiwa ini, korban mengalami kerugian hingga belasan juta rupiah.
Sementara itu, polisi memburu kawanan pelaku yang telah diketahui identitasnya.
Di Sukabumi, anggota Satuan Reskrim Polres Sukabumi Kota
Menggagalkan aksi kekerasan antar geng motor di Kota Sukabumi pada Minggu dini hari.
Dua kelompok geng motor ini diciduk karena diduga akan saling serang.
Orang diamankan, salah satunya adalah seorang wanita.
Orang telah ditetapkan sebagai tersangka atas kepemilikan senjata tajam.
Dan 3 orang dinyatakan positif mengkonsumsi narkoba.
Dari tangan para tersangka, polisi menyita belasan senjata tajam sebagai barang bukti.
Sebanyak 41 ya, berandalan berhasil kita amankan, kita periksa intensif.
Dengan barang bukti belasan senjata tajam, juga logo-logo, simbol-simbol dari Brigez.
Dan dengan pengungkapan ini tentunya menunjukkan bahwa kami TNI Polri serius untuk menghadapi aksi-aksi.
Kekerasan yang terjadi yang meresahkan warga masyarakat.
Karena kerap meresahkan warga, polisi mendorong pengadilan agar memberikan hukuman maksimal.
Kepada para pelaku agar memberi efek jera.
Tim Liputan, Transmedia.